Berikutnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani menaikkan tarif pajak orang kaya.
Penghasilan di atas 5 miliar rupiah per tahun dikenakan tarif pajak sebesar 35%.
Hal ini tertuang dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2021 tentang harmonisasi peraturan perpajakan.
Aturan ini kemudian diperjelas dalam Peraturan Pemerintah Nomor 55 Tahun 2020.
Tentang penyesuaian pengaturan di bidang PPh.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan orang kaya dengan penghasilan di atas 5 miliar per tahun.
Bisa membayar pajak sebesar 1,75 miliar per tahun atau 145,83 juta rupiah per bulan.
Dan berikut ini adalah tarif pajak yang dikenakan berdasarkan lapisan penghasilan.
Seperti yang tertuang dalam Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.